Tim Satuan Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur.
Terpaksa menjemput kembali pasien COVID-19 di rumahnya pada Minggu malam.
Tim Satgas yang menggunakan alat pelindung diri turun ke lokasi bersama Muspika kecamatan setempat.
Sebelumnya pasien berusia 32 tahun ini berstatus pasien dalam pengawasan yang dirawat di RSUD Bangil.
Perempuan yang tercatat sebagai warga Jakarta itu masuk rumah sakit pada 27 Maret lalu.
Dengan gejala batuk, pilek, disertai sesak napas.
Namun saat kondisinya stabil dengan hasil rapid test negatif,
Ia memaksa pulang meskipun belum ada hasil tes swab.
Namun hasil tes swab menyatakan ia positif terinfeksi COVID-19.
Padahal selama berada di rumah, pasien sudah sempat berinteraksi dengan warga sekitar.
Tim Satgas COVID-19 mengaku sudah menangani sejumlah warga tersebut.
Setelah di rumah, ternyata di rumah juga bergaul dengan yang bersangkutan.
Oleh karena itu orang-orang itu jumlahnya 7 orang itu sudah di tracing.
Sudah dilakukan langkah, sudah dilakukan treatment.
Selain membawa pasien, tim Satgas membawa anaknya yang berusia 14 tahun untuk diisolasi.
Dan dirawat sebagai pasien dalam pengawasan.
Irsya Priyongko, Pasuruan, Jawa Timur.